Kita ke informasi selanjutnya, Presiden Joko Widodo mengaku pemerintah Indonesia telah mengambil langkah nyata dalam berkontribusi untuk ikut menangani perubahan iklim global.
Hal ini disampaikan Presiden saat menyampaikan pidatonya dalam konferensi tingkat tinggi pemimpin dunia tentang perubahan iklim COP26 di Glasgow, Skotlandia, Senin waktu setempat.
Presiden Jokowi menyebut beberapa aksi nyata yang sudah dijalankan pemerintah Indonesia dalam penanganan perubahan iklim, di antaranya adalah Your Excellency, you have the floor. Yang Mulia.
Dimulainya rehabilitasi hutan mangrove sampai 600.000 hektar hingga tahun 2024 sebagai yang terluas di dunia dan merehabilitasi lahan kritis seluas 3 juta hektar sejak 2010 hingga 2019. Perubahan iklim adalah ancaman akhir. Kebakaran hutan juga turun 82% di tahun 2020. Indonesia juga telah memulai rehabilitasi
Seluas 600.000 hektar sampai di 2024 terluas di dunia. Menurutnya, sektor yang semula menyumbang 60% emisi, Indonesia akan mencapai carbon net sink paling lambat tahun 2030 mendatang. Indonesia juga telah
Presiden Jokowi juga menjelaskan laju deforestasi turun signifikan, terendah dalam
Kebakaran hutan juga turun 82% di tahun 2020.
Kemarin. Selambatnya tahun 2003 Indonesia akan mencapai carbon net sink selambatnya tahun 2030. Di sektor energi kami juga terus melangkah.
Maju dengan pengembangan ekosistem mobil listrik.
Pemanfaatan energi baru terbarukan termasuk biofuel.
Serta pengembangan industri berbasis clean energy.